Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk semuanya.
Teman-teman yang saya hormati, Bapak Ibu sekalian, pada tanggal 6 Februari 2018, Gubernur mengeluarkan
Kepgub nomor 279 tahun 2018. Kepgub ini membentuk tim pengawasan terpadu penyediaan sumur resapan.
Dan instalasi pengolahan air limbah serta pemanfaatan air tanah di bangunan gedung.
Dan Perumahan. Tim ini bertugas untuk melakukan pengawasan dan hari ini.
Terdiri dari beberapa unsur di SKPD dan juga unsur eksternal akan memulai turun ke lapangan.
Akan ada 80 gedung yang diperiksa selama hari ini sampai tanggal 21. Timnya terdiri dari
Unsur cipta karya, lingkungan hidup.
Kemudian Perindustrian dan Energi, Satpol PP, Sumber Daya Air, serta eksternal dari Balai.
Konservasi air tanah. Kita akan mendatangi gedung-gedung itu, per hari akan didatangi.
Oleh 5 tim yang masing-masing tim terdiri dari 10 orang. Ini seperti razia gedung tinggi.
Untuk memastikan mereka mentaati semua aturan. Kita ingin pada semua pesan yang jelas bahwa.
Penegakan aturan di DKI bukan hanya kepada mereka yang kecil dan lemah.
semua yang berada di pempro di berlingkungan dki harus taat pada aturaned quarantain asajn ada yang bukan melakukan pengelolaan uang adidas dan termal di lb jd tujuh sianya meminta louder tonight maka mudahnya viatual udara untuk kami
Yang berjualan di trotoar, difoto, fotonya diedarkan, mereka memang melanggar aturan karena kebutuhan.
Di belakangnya ada gedung tinggi. Yang gedung itu juga melanggar aturan karena menyedot air tanah tanpa mengikuti tata kelola governance yang baik, mereka juga melanggar aturan.
Tapi kecenderungan kita adalah menegakkan hukum pada mereka yang lemah dan melewatkan mereka yang besar.
Padahal yang menyebabkan tanah kita di Jakarta turun adalah justru karena sedotan air yang luar biasa banyak di tempat itu, limbah yang terbuang tanpa dikelola.
Karena itu kita tidak akan mentoleransi lagi.
Tim ini akan bekerja melakukan razia, dilakukan pengawasan.
Kita meminta kepada seluruh pemilik dan pola gedung untuk taat dan kooperatif.
Karena timnya akan bekerja meminta informasi dan mengecek.
Ada tempat-tempat yang kita tahu konsumsi air dari PDAM itu relatif kecil dibandingkan dengan jumlah orang yang berada di tempat.

Ada sumber air lain yang digunakan.
Dan sumber air lain itu justru tidak ada izinnya, tak terawasi.
Hari ini tim akan memulai kerja, saya akan ikut sama-sama.
Kita memulai dan kita berharap kepada semua yang terkait dengan pengelolaan gedung tinggi untuk melihat kembali seluruh peraturan dan melakukan pengecekan.
Di dalam fasilitas yang dimilikinya untuk taat pada seluruh peraturan-peraturan yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Secara khusus ada tiga hal yang akan diperiksa, yaitu melakukan pemeriksaan lokasi sumur resapan.
Memeriksa pompa air tanah sumur dalam, dan memeriksa instalasi pengelolaan air limbah IPAL.
Penindakan tidak dilakukan hari ini ataupun hari-hari ke depan. Hari ini dan hari-hari ke depan adalah pemeriksaan.
Sesudah itu baru kemudian nanti kita minta mereka melakukan perubahan, kita mereka melakukan perbaikan.
Dan bila itu tidak jalan, kita akan lakukan penindakan.
Itu aja dulu, silahkan ada pertanyaan.
Kita akan cek lapangan dulu, tapi yang jelas kita tidak akan sungkan, tidak akan segan, dan akan sangat tegas.
Dimulai dari kawasan Sudirman Thamrin.
Di sini ada 80 ya.
ada delapan puluh bangunan dan enam puluh delapan pengelola
Pengelola.
Nantinya akan merata. Sekarang kita mulai dari sini, terutama bangunan-bangunan gedung tinggi.
Karena gedung tinggi inilah yang sering memanfaatkan air dari sumur dalam dan juga pengelolaan limbahnya yang kemudian penting.
Ada satu hal yang harus ditaati, zero run off, betul ya Pak?
Zero runoff itu artinya semua air yang digunakan.
Harus dikembalikan ke tanah, bukan dialirkan keluar.
Bayangkan gedung tinggi mengambil air dari PAM jumlahnya sedikit, penghuninya banyak, artinya ada sumber air lain.
Lalu sumber air lain itu dipakai dan selesai dipakai airnya keluar.
Jadi efeknya penyedotannya tanah menurun, penggunaan selesai dibuang keluar.
Maka menimbulkan aliran air tambahan yang harus ditanggung oleh masyarakat.
Yang sebenarnya air itu harusnya masuk ke dalam tanah.
Jadi barusan kita selesai melakukan pemeriksaan di sebuah hotel di Jalan Thamrin.
Dan di sini terlihat banyak sekali ketentuan-ketentuan, bahkan ketentuan perundangan yang tidak ditaati.
Itu sebabnya mengapa kita melakukan pengawasan akan lebih ketat.
Efek dari kerusakan lingkungan hidup yang terjadi amat besar.
Satu, harus nanti kita periksa soal sumur resapan.
Ternyata tempat ini yang seharusnya memiliki sumur resapan tidak ada sumur resapannya.
Itu sudah mendasar sekali.
Jadi air yang digunakan di hotel ini dialirkan keluar.
Dan menyumbang pada banjir kalau sedang ada hujan yang keras.
Kenapa? Karena bukan dimasukkan ke dalam tanah.
Yang kedua adalah instalasi pengolahan air limbahnya.
Di situ banyak masalah.
Ditemukan tadi ketentuan-ketentuan kita yang menyangkut prinsip-prinsip dasar pengelolaan limbah itu tidak dijalankan.
Nanti detailnya Bu Hadijah akan menyampaikan.
Kemudian yang ketiga,
Yang menyangkut dengan sumur dalam.
Di sini izinnya, surat izin pengambilan air SIPA itu terakhir tahun 2013.
Sudah tidak berlaku lagi, sudah kadaluarsa.
Dan peletakan alat-alatnya, alat ukur dan lain-lain tidak sesuai dengan ketentuan.
Pesan kita tegas.
Bantu menyelamatkan Jakarta dari kerusakan lingkungan hidup.
Saya tadi sampaikan kepada pengelola hotel ini.
Kalau saya masuk ke kamar hotel, di sana ada tulisan.
Dengan cara handuknya digunakan berkali-kali.
Tapi kalau kita pengguna hotel menghemat air.
Tapi pengelola hotel tidak mengelola air dengan
maka tidak bisa dihantar ke kamar
Tidak ada artinya.
Sama dengan pengolahan limbah air lainnya.
Yang tidak mengikuti prinsip-prinsip lingkungan.
Karena itu saya meminta kepada semua pengelola gedung-gedung tinggi.
Bahwa kita akan mendatangi semua gedung Anda.
Kita akan periksa seluruh fasilitas Anda.
Siapkan semua data, sampaikan dengan jujur.
Sampaikan dengan apa adanya.
Nanti kita akan lakukan koreksi sama-sama.
Tujuan dari adanya tim pengawasan ini.
Adalah untuk mengubah perilaku.
Bukan semata-mata mencari siapa yang salah.
Bukan semata-mata untuk menghukum.
Tetapi ini adalah untuk perbaikan di Jakarta.
Lalu saya mengundang kepada seluruh profesional.
Yang bekerja di gedung-gedung tinggi.
Bantu periksa fasilitas tempat Anda bekerja.
Sudahkah fasilitas pengolahan airnya sesuai dengan ketentuan?
Anda bekerja di tempat itu, Anda menggunakan air.
Anda membuang airnya.
Pastikan bahwa tempat Anda kerja.
Gedung-gedung itu dikelola dengan benar.
Sehingga kita bersahabat pada lingkungan.
Ini bukan sekedar Pemprov DKI dengan pengelola gedung.
Ini adalah soal semua kita yang menggunakan air di rumah maupun di gedung.
Apalagi yang di kantor-kantor ini.
Jadi itu pesan awalnya.
Saya ingin minta Bu Khadijah untuk menceritakan temuan soal instalasi pengolahan air limbah.
Temuannya apa, Bu, soal IPAL?
Yang Ipal yang pertama ya.
Yang pertama itu.
Flow meternya nggak berjalan dengan benar.
Jadi dia bermasalah.
Flowmeternya tidak berfungsi.
Kemudian grass trapnya juga tidak berfungsi dengan baik.
Makan sampai luber.
Jadi tidak di-maintenance dengan benar IPAL-nya.
Itu baku mutunya juga melampaui.
Tidak ada yang memenuhi baku mutu.
Sesuai yang ditetapkan dalam Permen LH 68.
Kemudian Pergub.
Itu ya yang temuan kita.
Ipalnya itu harus diperbaharui.
Banyak sampahnya di dalam yang seharusnya.
Lemak itu harus diangkat.
Tapi itu tadi kita udah lihat semuanya sudah seperti koral.
Iya, udah mengeras, Pak.
Karena grease trapnya tidak berfungsi dengan benar. Mungkin itu yang dari.

Intinya adalah menjebak.
Jebakan untuk lemak.
Agar lemak dari dapur.
Tidak terbawa ke dalam saluran air.
Dijebak di situ.
Tapi ternyata kita lihat tadi.
Luber, tidak diangkat teratur.
Bahkan terbawa ke dalam saluran air.
Dan di tempat penampungan air.
Sampai sudah mengeras.
Artinya proses ini bukan kejadian sehari dua hari.
Ini artinya sudah berlangsung lama.
Dan mereka berkomitmen untuk segera memperbaiki.
Kita akan inspeksi lagi.
Lalu soal sumur air dalam, Pak.
Pak Edi dari?
Dinas Perindustrian dan Energi.
Saya menjelaskan mengenai hasil temuan di lapangan.
Bahwa melihat titik sumur.
Itu tidak boleh jauh dari posisi meter yang terpasang.
Dan di sini.
Jadi itu sudah menyalahi ketentuan.
Jadi sebaiknya meter itu harus berada.
Pada titik sumur bor.
Sehingga tidak ada kemungkinan.
Untuk dibuat letter T.
Yang artinya pengambilan air.
Tidak melalui meter.
Itu yang ke satu.
Yang kedua terkait izin.
Pihak pengelola di sini.
Belum bisa memperlihatkan secara jelas.
Sudah diperpanjang atau belum.
Walaupun izin yang pertama sudah ada.
Hal-hal yang lain.
Terkait meter air saya rasa.
Kalau melihat yang disampaikan tadi.
Itu terlihat sampai 2013.
Harusnya 3 tahun.
Jadi masa waktu itu 3 tahun.
Untuk diperpanjang kembali.
2000.
16, Pak. Pak, kalau letter T itu berarti ada kemungkinan.
Ya, betul.
Jadi letter T ini memungkinkan.
Bisa mengambil air tanpa meteran.
Karena memang terlalu jauh, Pak.
Jadi kalau itu mendekati titik sumur.
Itu akan terlihat.
Terus yang kedua juga.
Di sini tidak ada bak meter air.
Jadi secara terbuka aja.
Itu juga memang secara ketentuannya.
Harus dipersiapkan bak meter air.
Sehingga mempermudah untuk penggantian meter air.
Maupun pengecekan-pengecekan dari petugas.
sekarang kita angkat sajaš
semoga saja budiran yang lalu ini masih tinggi
tidak ada asuransi
kait sesuatu itu bisa
kami memang waafin
ya satu ratus lima puluh ribu dolar sebanyak yang beratnya
hein kekuatan kita yang senang
yang paling terbukanyacom exercise